Apa? Pakai alasan.
Udah capek dengan segala.
Kebaikan kamu dan masa depan kamu, Mami.
Lebih setuju kamu tinggal di
Kamu pertaruhkan.
Buat Rangga.
Masuk angin, gue pengen dipijitin.
Sama gue, sama orang lain aja deh. Udah, Ra.
Gak apa-apa kok. Kamu anterin aja dulu.
Sih, gue lagi apaan tau? Ah, cepetan. Sorry ya.
Udah oke tuh, gue kesan dulu ya. Cepet, cepet, cepet. Hai Rangga.
Ini cuma jus buah doang.
Kok nggak bikin mabok, tenang aja lagi. Enggak, gue nggak minum.
Udah, minum.

Enggak.
Rangga, kamu apa kan?
Pusing, Ra. Allah. Iya gue. Emang
Lo semua sengaja ya?
Kita. Lo semua sengaja bikin.
Gak peduli, lo tuh jahat banget sih. Ra, aduh Ra.
Lo semua udah khianatin gue. Lo bukan.
Lu jahat, gue benci.
Tristan dari gue. Tristan, gue tuh gak suka sama Tristan. Lu
Mereka. Ayo. Ah! Kamu jalan. Opi! Opi, tolongin. Aduh. Karangga? Karangga kenapa?
Gak mungkin kakak gue mabok, Ra. Dia nggak pernah minum minuman keras.
Enggak, gue gak bercanda. Ini Rena sama Wina, bukan gue. Beneran, Opi.
Halah, lo nggak usah bohong deh, Ra.
Pasti lo juga kan? Mereka juga temen-temen lo.
Iya, bukan salah gue beneran, Opi. Tolong percaya sama gue dong.
Eh, Ra, gue udah ingetin lo berkali-kali ya.
Kurang puas apa sih lo ngerjain gue?
Ra. Sekarang udah bikin kakak gue mabok. Lo mau apa lagi, Ra?
Ingat ya, Ra. Udah cukup kakak gue disakitin sama bokap lo kemarin.
Dan sekarang lo gak perlu ikut-ikutan, Ra.
Karena kakak gue gak pernah nyakitin lo.
Dia selalu ngebelain lo, dia selalu ngelindungin lo.
Tapi lo emang gak tahu malu ya, Ra?
Mending sekarang lo pergi aja dari sini, Ra. Gue udah muak ngeliat lo.
Opi, lo pergi dari sini atau gue yang seret lo keluar dan gue bilang sama bokap lo.
kalau lo nggak mau
Gatal deketin kakak gue.
Lo tuh nyebelin tau.
Gue gak kegatelan. Gue juga gak suka sama kakak lo, tau gak?
Lihat aja siapa yang suka.
Tapi gue jamin, kakak gue gak akan mau jadi pacar lo.
Karena gue tahu dia nggak mau punya pacar bego kayak lo yang nggak punya otak.
Lo yang gak punya otak, Ra.
Tapi, Ra, kalian nggak
Oh tante, aku lagi di diskotik nih sama Laura.
Tau gak Laura sama siapa?
Sama Rangga, Tante.
Apa? Laura pergi sama Rangga?
Bukannya dia pergi sama Tristan?
Jadi dia tuh bohong, Tante.
Dia tuh gak pergi sama Tristan.
Yaudah, makasih ya.
Biarin aja, biar mampus.
Daddy nggak mau dengar lagi alasan kamu.
Sekarang juga Daddy akan kirim kamu ke pesantren.
Daddy nggak mau dengerin.
Daddy udah capek dengan segala kebohongan kamu.
Ini semua demi kebaikan kamu dan masa depan kamu.
Mami lebih setuju kamu tinggal di pesantren.
Daripada hidup kamu, kamu pertaruhkan buat Rangga.
Mami nggak setuju.
Mami sama Daddy jahat. Aku gak suka sama Mami sama Daddy. Aku benci. Kalian gak pernah ngertiin perasaan aku. Aku gak suka.
Semua orang di sini jahat, jahat, jahat.
Aku benci tinggal di sini, aku benci.
Au!
Au!
yang di padahal main main filthy
Mami.
Jahat.
Cari apaan sih, Den?
Rencananya kan besok saya mau bawa Laura ke sana.
Jadi taruhnya di mana?
Di sini, di atas meja, di mana lagi?
Ah, ini dia nih.
Teleponnya nomornya.
Mami sama Daddy nggak boleh tahu. Aku nggak mau.
Masuk pesantren dah.
Siap-siap, get ready. Aduh.
Suara apa tuh, Den?
Ya, saya udah nyambung lagi.
Coba kamu cek di luar.
Sakit, tapi yang penting.
Nggak masuk pesantren.
Suaranya kok kenceng banget ya?
Ya, kalau begitu.
Saya mempercayakan sepenuhnya.
Mudah-mudahan anak saya bisa.
Berubah di sana.
Ada apa, Mam?
Aduh, kapok udah kayak gini lagi.
Aku paling hebat.
Tadi saya ketuk-ketuk pintu keamanan Laura.
Tapi kagak ada yang jawab.
Saya takut kalau Non Laura kabur.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
lalu mencari kakak
lalu mencari kakak
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.